Nah, menyambut Hari Keluarga Nasional besok, apa betul tadi gadget menjauhkan yang dekat?
Atau mungkin memang ada salah interpretasi dari keluarga, khususnya mungkin para orang tua bahwa apa sih sebenarnya fungsi dari gadget ini betul untuk sebenarnya harusnya sebagai sarana komunikasi.
Atau tadi malah menjauhkan yang dekat yang ada di sekitar kita.
Kita akan tanya dengan psikolog, ada Mbak Liza Marielly.
Mbak Lisa, selamat malam.
Malam, halo. Halo.
Apa kabar Mbak Lisa? Kita melihat apa yang ada di, oh ada di belakang ternyata, saya salah.
Mbak Lisa, apa yang kita lihat di film, kayak misalnya tadi ada film Keluarga Cemara, pasti udah nonton. Kemudian ada juga film Sabtu Bersama Bapak.
Potret-potret seperti itu memang terlalu muluk-muluk, terlalu muluk untuk kita harapkan bisa kita dapatkan sekarang.
Atau sebenarnya gimana sih, Mbak? Memang bisa tapi memang nggak mau atau gimana?
sebenarnya kalau dibilang muluk muluk
Nggak ada yang terlalu muluk, itu mah tinggal bagaimana kita mengatur dan mengelola itu aja gitu kan.
Ini kan tergantung kita sebagai keluarga yang mewujudkannya.
Nah, kalau kita berbicara mau atau nggak mau, ya memang itu pertanyaannya jadinya.
Kira-kira untuk keluarga zaman now nih gitu, apakah ini menjadi sesuatu yang mereka mau capai juga atau tidak?
Atau mereka masih nyaman dengan apa-apa lewat gadget.
Apa-apa kemudian lebih enak main dengan gadget.
Nah, itu kan tergantung dari keluarga masing-masing gitu.
Jadi kalau buat saya.
Sih berbicara mengenai gadget itu bukan salah gadgetnya, gitu kan.
Tapi juga bukan berarti kita harus antipati dengan gadget.
Karena bagaimanapun juga ini adalah zaman gadget.
Ini hanya bagaimana menyeimbangkannya aja.
Saya percaya kok banyak banget efek positif dari gadget yang bisa didapat oleh anak, orang tua, dan keluarga itu juga secara keseluruhan.
Oke, jadi nggak selamanya gadget ini apa ya, berdampak negatif, berdampak buruk.
Apa tuh Mbak misalnya contohnya?
Karena kan selama ini kita selalu gini, kasian juga itu gadget disalahin, padahal dia juga nggak ngerti apa-apa, ngomong juga nggak bisa, hidup juga enggak kan.
Dengan membangun hubungan ini ya.
Buat saya nih misalnya gitu ya, kalau berbicara mengenai gadget, mungkin anaknya ada yang kuliah di luar kota.
Itu bisa mereka saling terhubung terus-terusan.
Itu benar-benar tuh mendekatkan yang jauh.
Itu tagline itu pas banget gitu kan.
Terus habis itu kalaupun kita bareng-bareng nih misalnya gitu ya.
Kalau katakan lampu mati gitu ya di rumah, TV nggak nyala.
Kemudian kita bisa nonton pakai gadget Netflix bareng-bareng, rame-rame gitu.
Nah, tapi kan nggak yang bapaknya di mana, ibunya di mana, anaknya di mana.
Kan gitu, rame-rame, ada popcorn bareng gitu kan.
Kita ngebahas film yang kita tonton gitu kan.
Terus habis itu mungkin kita sama-sama membaca sesuatu di gadget nih bareng-bareng.
Kemudian dibahas bareng gitu.
Anak-anak zaman sekarang juga banyak sekali sebenarnya efek positif dari gadget tersebut.
Mereka belajar bahasa gitu kan.
Kemudian dari sisi teori, pada saat anak bermain gadget itu ada motorik halus, motorik kasar yang bermain juga loh gitu.
Cuman kan bagaimana dalam waktu satu hari 24 jam, berapa jatah mereka untuk memegang gadget?
Berapa jatah kita sebagai orang tua untuk memegang gadget tersebut gitu.
Terus dari Senin sampai dengan Minggu begitu juga.
Jatah anak kapan aja nih?
Jatah orang tua kapan aja nih?
Dan kemudian disepakati bersama.
Ketika sudah di luar jatah tersebut.
Ya udah yuk kita duduk main bareng, ngobrol bareng.
Oke, berarti interpretasinya ya yang salah ya.
Dan juga mungkin sekarang kita lihat di dalam satu keluarga kalau misalnya ayah, ibu, anak ada dua.
Semuanya megang gadget satu-satu.
Kebagian gadget semuanya.
Iya, kan makanya agak, maksudnya nggak, bukan, itu bukan suatu hal yang salah.
Tapi ketika kemudian lagi traveling nih keluarga bareng gitu kan.
Lagi traveling bareng, di kereta bareng.
Terus semua masih pegang-pegang gadget masing-masing gitu kan.
Sepanjang perjalanan gitu kan.
Jadi kalau Jakarta Jogja ya.
Jakarta Jogja sendiri-sendiri pakai gadgetnya.
Seharusnya kan mungkin ada kesepakatan.
Udah dong, taruh dulu dong, yuk kita main bareng yuk.
Kita main monopoli bareng gitu misalnya kan.
Di kereta gitu.
Nah, itu bagaimana orang tua itu yang bisa menegakkan kebiasaan tersebut.
Anak itu ngikut orang tua kok.
Dan orang tua itu bagaimanapun juga.
Kalau berbicara soal gadget, saya selalu mengatakan sebagai orang tua kita harus kreatif.
Nggak boleh main gadget misalnya.
Tapi terus kitanya asik main gadget.
Terus anaknya bengong sendirian.
Padahal role modelnya orang tuanya ya.
Padahal role modelnya orang tua.
Jadi mau gimana?
Jadi ntar anaknya bertanya.
Terus aku ngapain ayah?
Ya baca buku bareng kek.
Main bareng kek.
Nah gitu loh.
Nah, jadi sebagai orang tua pun harus kreatif.
Mengakomodir kegiatan buat anak selain gadget.
Mbak Lisa, keluarga itu kan komponen penting.
Komponen utama lah ya.
Dalam pembentukan karakter anak.
Apalagi ya di zaman zaman sekarang ini semuanya serba susah gitu.
Gimana sih untuk menumbuhkan, artinya gini.
Apa yang kita lihat di orang tua kita zaman dulu.
Atau mungkin kakek nenek kita yang zaman dulu.
Ya mungkin nggak akan bisa sepenuhnya seperti dulu.
Karena kan teknologinya berubah, zamannya berubah.
Intinya, poinnya kita mendapatkan kehangatan dan keutuhan yang seperti itu gimana tuh?
Ya kan yang namanya zaman itu selalu berubah.
Jadi kita juga nggak bisa kekeh mengatakan bahwa kehangatan.
Zaman dulu itu harus plek-plek ada di zaman sekarang juga.
Gitu kan, bentuknya sama, komponennya sama.
Kan nggak gitu juga.
Tapi ini kesepakatan masing-masing keluarga sebenarnya.
Apa yang definisi kehangatan buat keluarga kita gitu kan.
Apakah Sabtu Minggu main bareng?
Apakah kemudian dalam sehari kita harus makan malam bersama?
Nah, di momen-momen yang sudah sepakati bersama itu jauhkan semua gadget.
Karena bagaimanapun juga.
Ini adalah kehangatan yang dilatih.
Kita nggak akan bisa deket sama keluarga.
Sama orang orang dalam keluarga kita.
Kalau kita tidak pernah memupuk rasa kehangatan tersebut.
Oke, dampak seriusnya berarti itu ya, Mbak Alisa ya.
Artinya kehangatan, kedekatan dengan anak.
Mungkin kalau ditarik maju 10-20 tahun lagi.
Dampaknya akan dirasakan selama itu.
Iya, iya tentunya.
Jadi apa pun yang kita tanamkan akarnya sekarang.
Itu ke depannya nanti baru berasa.
Jadi sekarang misalnya nih banyak orang tua dengan anak remaja mengatakan bahwa.
Saya kalau bertanya, dari kecil biasa ngobrol nggak?
Jadi dari kecil itu harus sudah dibiasakan ngobrol.
Terus kita juga menanamkanlah dalam tanda kutip pesan sponsor ke anak.
Eh, nak, kalau ada apa-apa cerita ya gitu misalnya.
Terus ditanya tiap hari gimana sekolah hari ini.
Jadi anak itu terbiasa bercerita gitu.
Nah, kita sebagai orang tua itu juga punya sebaiknya ada momen bercerita juga sama anak.
Walaupun nggak berat-berat banget ya.
Dalam arti misalnya kalau kayak saya pulang praktek kayak tadi malam gitu.
Baru ngobrol sama anak kedua saya gitu kan.
Praktek hari ini gimana, Umi?
Ya saya cerita, oh tadi ada dua pasien segala macam.
Jadi itu dua arah gitu.
Karena kalau orang tuanya nggak pernah cerita juga apa-apa gitu ya.
Anak akan merasa, kok aku doang sih yang cerita gitu.
Mungkin persis sama kalau kita temenan sama seseorang.
Tapi kita doang yang cerita.
Lama-lama kan nggak enak ya.
Karena proses latihan.
Terakhir, tipsnya apa sih yang paling gampang bisa dilakukan untuk menumbuhkan
Kalau misalnya tadi kehangatannya sudah hilang atau sedikit sedikit memudar.
Untuk menumbuhkan lagi dan juga memupuk gitu rasa kehangatan di dalam keluarga?
Segala hal dalam hidup ini adalah hasil pemupukan dan latihan, itu sudah pasti.
Kalau diasumsikan sudah hilang gitu ya.
Tapi orang tua pengen menumbuhkan itu gitu ya.
Ya sebenarnya dalam tanda kutip gimana orang tuanya dablek, konsisten, persisten melakukan itu.
Awal misalnya, "Eh, weekend ini kita jalan yuk," gitu.
Terus kalau anaknya masih males-malesan gitu ya.
Apa namanya, minggu depannya coba lagi.
Kalau masih nggak mau, mulai dipaksa.
Nggak ah, pokoknya weekend ini kita harus jalan bareng gitu.
Gunakanlah the power of orang tua.
Nggak bisa, pokoknya harus jalan.
Nah, ntar pada saat jalan mulai bercerita, ngobrol.
Awal-awalnya mungkin anak masih diem nih.
Jadi kesannya kok dingin banget sih, aku nggak dapet tanggapan ya.
Tapi coba aja terus gitu ya.
Ibaratnya batu lagi coba bolongin.
Kalau terus konsisten dilakukan, lama-lama itu akan terbentuk kok gitu.
Nah, sekarang permasalahannya seberapa besar orang tua mau konsisten melakukan itu.
Oke, kita tunggu seberapa konsisten orang tua bisa melakukan itu.
Apalagi di Hari Keluarga Nasional.
Jangan hanya diperingati sebagai sebuah selebrasi.
Tapi itu tadi ya, harus benar-benar sadar, sadar, sadar mau jadi apa ke depannya untuk anak-anak kita.
Terima kasih Mbak Lisa sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.